Nafsu semata yang bisa kamu campakkan sesudahnya. Begitu mudahnya kamu menghancurkan hidup aku.
Kamu pergi begitu aja dan mencampakkan aku seperti sampah.
Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Darah daging kamu tumbuh dan hidup dalam rahimku.
Apa yang harus aku lakukan untuk menghadapi kenyataan ini?
Orang-orang sudah mencap aku sebagai perempuan.
Aku yakin.
Yakin kamu pasti seneng ngeliat aku seperti ini.
Fatimah, kamu istirahat dulu ya.
Ibu mau nyari air minum.
Akhirnya dapat juga minum.
Dompet siapa ini?
Pasti orang itu.
Dasar anak muda, di rumah sakit masih aja pacaran.
Hah, orang genah.
Apa ini dompetnya anak?
Tadi saya menemukan di situ.
Ibu baik-baik aja kan?
Ibu nggak apa-apa kan?
Besok kita pulang ke desa saja ya.
Apa maksud ibu kita kembali ke desa?
Pekerjaan kita kan sudah selesai.
Kita besok pulang aja.
Demi Allah, Bu.
Ibu jangan bicara berputar-putar.
Saya ini sedang sakit.
Jangan menambah beban pikiran saya, Bu.
Apa sih, Bu?
Ibu kok seperti orang bingung.
Saya baru saja melihat Aditya di luar.
Siapa tahu ibu itu bisa memberitahu saya tentang sesuatu.
Gimana kalau dia itu seorang penipu?
Seperti Zarina dan Titi yang tiba-tiba datang ke rumah.
Aditya, kamu itu harus ingat.
Banyak banget orang yang datang ke kamu.
Dan mereka selalu bilang kalau mereka itu bagian dari masa lalu kamu.
Mungkin kamu benar, Nadia.
Saya nggak mau pisah dari kamu.
Nadia, itu nggak mungkin.
Nggak ada yang bisa memisahkan kita, Nadia.
Kamu lihat sendiri kan?
Itu Aditya kan?
dia berani mempermainkan anaknya
Betul itu Aditya, Bu.
Kurang ajar, dia berani mempermainkan anak saya.
Aditya sekarang sudah menemukan perempuan.
Dan dia juga akan mempermainkan perempuan itu.
Saya adalah orang yang paling bertanggung jawab.

Saya nggak nyangka dia adalah Aditya yang sama.
Yang selama ini saya kira dia punya hati sebaik malaikat, Bu.
Ibu benar. Nggak ada gunanya lagi kita di sini.
Lebih baik kita pulang ke desa.
Masih hidup apa udah mati sih ini?
Hei, dia masih hidup nih. Lihat.
Bagaimana kalau kita bawa dia ke rumah sakit?
Gila loh. Kalau di jalan dia mati atau di rumah sakit.
Kita semua disalahin.
Udahlah, lagian orang juga nggak tahu kalau kita yang nabrak.
Udah, ayo cabut yuk.
Sayang, ini kan rumah kamu juga.
Jadi kamu berhak melakukan apa pun yang kamu mau.
Ya, aku ini kan cuma sepasang sepatu tua yang bisa kamu campakkan dan kamu pakai kalau kamu mau.
Aku nggak bermaksud begitu.
Mungkin aku cuma terbawa suasana.
Aku akan selalu ada di samping kamu.
Jadi, Bapak Imam, kapan kamu mau menikahi aku?
Kapan pun kamu mau.
Iya Pak, pasiennya menghilang. Begitu juga ibu yang bersama dia.
Mereka pergi membawa semua barang-barang mereka, Pak.
Apalagi sih ini?
Mam, ini benar-benar udah berlebihan. Mama udah nggak tahan lagi.
Lebih baik kamu antar Mama pulang.
Suster, kalau ada kabar tentang mereka, tolong beritahu saya.
Ngapain kamu di sini?
Saya cuma sedang berpikir.
Berpikir soal apa?
Perempuan itu, Saskia.
Ya, terus kamu mikirin apa?
Baik, Mbak, Mam.
Saya balik ke kantor dulu ya.
Nanti kalau ada perkembangan.
Biar pihak kepolisian yang memberitahu kepada kalian.
Makasih, Om.
Oh ya, Mam, jaga.
terima kasih om
Baik-baik.
Assalamualaikum.
terima kasih om
terima kasih om
Jalan dulu ya. Iya, Om.
jalan dulu ya
Ada polisi ke sini kenapa?
Ya, dia adik ibu dan cuma silaturahmi aja kemari.
Sayang, kamu udah kasih tahu ibu tentang keputusan kita semalam?
Ma, saya dan Julia rencananya akan menikah minggu depan.
Apa? Minggu depan?
Kenapa? Ibu keberatan?
Enggak, Ibu sama sekali nggak keberatan.
Cuma menurut Ibu, waktu seminggu itu terlalu cepat untuk mempersiapkan satu pernikahan.
Kok terlalu cepat?
Loh, kan banyak sekali yang harus dipersiapkan.
Emang mau ngurus apa?
Yulia, banyak sekali kan yang harus dipersiapkan.
Misalnya tanggal pernikahan, siapa-siapa yang akan diundang.
Juga akomodasi bagi tamu-tamu yang datang dari luar kota, juga cateringnya.
Jadi banyak sekali yang harus dipersiapkan.
Kok kalau saya bilang itu nggak perlu ya, Bu? Percuma deh.
Kamu aja deh yang bilang.
Ma, lebih baik saya dan Julia nikah di KUA aja.
Iya, Ma. Lebih cepat lebih baik.
Karena saya juga nggak mau ada pesta ataupun ada yang macam-macam lainnya.
Tega sekali kamu sama Mama.
Ya udah terserah kalian.
Mama toh nggak berhak ikut campur.
Nggak usah kamu panggil mama-mama lagi.
Tega sekali kamu.
Ma, sudahlah, Ma.
Saskia sudah pergi.
Dan dia pergi untuk selamanya.
Mama yakin dia masih hidup.
Walaupun dia masih hidup, Ma.
Tapi bagi kita, dia sudah mati.
Dia sudah pergi dari masjid tanpa sepengetahuan kita.
Ya siapa tahu dia punya keperluan lain yang kita tidak tahu, Mam.
Tapi udahlah, jangan.
Cukup, cukup.
Terserah Mama mau berpikir seperti apa.
Yang jelas, minggu depan saya akan menikah dengan Julia.
Dan saya harap juga Mama bisa siap-siap ke KUA minggu depan.